Kecelakaan maut terjadi di Jalan Tol Boyolali, Solo pada Jumat pagi.
8 kendaraan dilaporkan terlibat dalam kecelakaan karambol ini.
Kamera CCTV merekam detik-detik kecelakaan maut di Jalan Tol Semarang, Solo, ruas Boyolali, kilometer 4.
Kejadian ini terjadi di sebelah timur rest area Kecamatan Teras, Boyolali, Jawa Tengah sekitar pukul 4 waktu Indonesia Barat.
Diketahui sebuah truk bermuatan besi mengalami remblong, kemudian menabrak mobil Elf yang syarat penumpang.
Truk muatan besi kemudian menabrak kendaraan lainnya yang tengah berhenti di bahu jalan karena masuk waktu sahur.
Delapan kendaraan terlibat dalam kecelakaan ini.
Dalam kejadian ini dilaporkan sementara ada 5 korban tewas.
Korban meninggal dan luka dibawa ke Rumah Sakit Pandanarang, Boyolali.
Trailer muatan besi.
Blong dari atas.
Jadi ngantem travel dulu dia. Habis itu.
Dia langsung ngantem ke kiri lagi, jadi parkirnya ditabrak semua.
Tadi Pak Irwan posisi di mana, Pak?
Di dalam kabin.
Suaranya kenceng banget, Pak.
Tadi di sini memang banyak mobil berhenti, Pak.
memang biasanya sih banyak berhenti
Mau istirahat karena rest areanya kan.
Penuh.
Gerakan untuk sementara ini hasil penyidikan kita adalah.
Kecepatan tinggi terus rem, kemudian nabrak, akhirnya beruntun.
Dan sebagian kendaraan ini kan parkir ya di sini ya.
Bagian parkir yang ditabrak.
Yang kedua, korban banyak ya.
Hampir 6 meninggal.
Satu belum bisa karena
Saya sudah perintahkan.
Dirlantas sama jajaran.
Kita lakukan scan TKP.
Untuk kita jalurnya clear untuk hari ini.